Ini Pak Sain terlalu banyak minum bandreknya.
Pak Sain kena diare.
Perutnya itu nggak kuat, Pak.
Karena Bapak terlalu banyak minum bandreknya.
Habis Bro Aceng.
Nuangin minuman melulu ke gelas saya.
Gak bisa saya tolak tuh, Dok.
Sesama pejuang cinta.
Gak boleh saling nolak dong.
Kepala saya juga sakit, Dok.
Awas, yuk kencing lagi.
Maaf, mereka sudah ngantri dari tadi.
Gak apa-apa, Cein, dia masih muda.
Biar saya aja dulu ya.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Waalaikumsalam Pak Sain. Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, Dok.
Saya kan yang duluan, Bu Iin.
Kita ngalah aja sama orang tua.
Sabar ya, Pak Idi.
Semoga aja wasain gak lama.
Tunggu dulu lagi.
Apa keluhannya, Pak Sain?
Badan saya teh lemes habis pesta semalam, Dok.
Kepala juga nyut-nyutan.
Dan tadi nggak berhenti berhenti.
Ke kamar mandi, Dok.
Biar saya periksa dulu ya, Pak Sain.
Silahkan baringan di sana.
Pak Mulyadi ke mana?
Kenapa dia nggak masuk?
Apa ada pemberitahuan dari dia?
Nggak ada, Pak.
Kenapa bisa nggak ada kabar?
Ini namanya tidak disiplin.
Sejak kapan dia nggak masuk?
Sejak kemarin, Pak.
Sepertinya gitu, Pak.
Pak Mulyadi patah hati, Pak.
Ya sudah kalau gitu nanti.
Tolong kamu telepon dia.
Besok suruh dia masuk.
ya aku tuh
Kok HP-nya nggak aktif ya?
Apa HP-nya dibanting waktu dia marah?
Ah, nggak mungkin.
Tapi kenapa belum aktif?
Mangga tuh, Bu, sugernya.
Enggak, Neng. Makasih ya.
Terima kasih, Bu. Ya.
Silahkan duduk lagi, Pak Sain.
Ini Pak Sain terlalu banyak minum bandreknya.
Pak Sain kena diare.
Perutnya itu nggak kuat, Pak.
Karena Bapak terlalu banyak minum bandreknya.
Nuangin minuman melulu ke gelas saya.
Gak bisa saya tolak atuh, Dok.
Sesama pejuang cinta.
Gak boleh saling nolak dong.
Kepala saya juga sakit, Dok.
Nggak kadaluarsa, Pak.
Itu cuma karena Pak Sain terlalu banyak aja.
Karena kalau minuman kesehatan itu.
Ada takaran sama batasnya untuk diminum.
Dia malah akan jadi penyakit untuk badan kita.
Oh gitu ya.
Ini sekarang saya akan kasih resep obat diare.
Nanti obatnya minta di depannya sama Bu Iin.
Ini resepnya, Pak.
Terima kasih, Dok.
Kang Iip teh kenapa?
Dari tadi kok diem aja?
Nggak apa-apa, tapi kok kelihatannya gelisah, Kang? Cantik, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang.
Cek, kopinya, Cek. Kang Iip, kopinya kan belum diminum.
Waalaikumsalam. Masuk, Doi.
Kamu kenapa, Kum?
Pusing karena Pebri.
Astagfirullah. Kamu ajak Febri mabok juga?
Tidak, Doi. Febri itu curiga sama saya. Dia tidak percaya sama saya.
Semalam kan kita emang mabok, Kum.
Doi, semalam itu kita tidak mabok. Semalam itu yang kita minum bandrek.
Berarti semalam doa saya terkabul atuh, Kum. Saya berdoa begini, Kum.
Ya Allah, mudah-mudahan minumannya ditukar jadi bandrek ya Allah.
Biar kita nggak dosa karena mabok, Kum. Alhamdulillah ya, Kum.